Sayang. Iya. Sekarang. Din, Mama kayaknya malam ini mau ke rumahnya Karina deh. Mau ke rumah Nino. Karena
Gimana pun juga Karina teman SMA mama dan mama harus terus menguatkan dia karena ini merupakan.
Pukulan berat buat Karina. Kasian. Lagi pula tadi karena mama agak kesel kejadian tadi, mama.
Nggak sempet pamitan pas di pemakaman. Udah pergi ke surga ya? Kalau Om Baik kangen sama Dede Keisha.
Om Baik bilang aja sama aku. Nanti aku temenin ya.
Rena sayang, kamu lanjutin video call sama Om Baik ya. Oma mau ngobrol sebentar sama Mama di
Baik, aku belum tahu, Om. Kapan aku bisa ketemu sama Om Baik? Nanti aku izin ke Mama ya.
Biar aku bisa ketemu sama Om Baik.
Makasih Rena. Kamu benar-benar baik.
Kata mama dan bu guru, kita harus baik sama orang.
Orang yang lagi sedih harus kita hibur.
Sekarang aja kamu udah menghibur Om Baik.
Jadi sedihnya udah berkurang.
Pokoknya aku sayang banget sama Om Baik.
Makanan kamu gak akan habis kalau kamu cuma ngeliatin doang.
Kamu tau gak?
Ada berapa banyak orang yang kekurangan makanan di Afrika sana?
Kalau dari data statistik, Pak, di tahun 2020.
Untuk kasus kelaparan yang terjadi di Afrika mencapai 14 juta orang, Pak.
Kenapa kamu tidak memakan makanan kamu yang ada di depan mata kamu sekarang?
Gak usah terlalu tegang gitu, Din.
Gak usah terlalu khawatir.
Rena udah mengizinkan Nino untuk ketemu sama Rena.
Nanti dia akan kegeeran terus, Ma.
Nanti dia akan sering sering ketemu sama Reina.
Nantinya.
Percaya sama mama.
Ya, kita kasih kesempatan lah buat Nino.
Kan sekarang Nino sedang berduka.
Lagi pula juga nggak ada salahnya kan.
Kita sedikit bersimpati.
Mungkin kalau misalnya sekali aja aku mungkin akan izin.
Tapi kalau misalkan dia dua kali datang, tiga kali datang.
Bahkan bisa lebih dari itu.
Atas dasarnya Keisha sudah nggak ada.
Itu akan menjadi sebuah alasan untuk Nino untuk ketemu sama Reina.
Aku gak mau itu menjadi sebuah kebiasaan.
Aku gak mau Rena itu deket sama Nino.
Ya, Mama sangat paham akan kekhawatiran kamu.
Demi rasa kemanusiaan.
Kita kasih sedikit kelonggaran buat Nino.
Seperti yang mama bilang tadi.
Kita kasih sedikit kelonggaran buat Nino kali ini.
Kita tarik ulur.
Kita kasih longgar sekarang.
Nanti ke depannya kita bisa kencangkan.
Lagi.
Gak usah terlalu khawatir.
Aku coba memahami apa yang selama ini dia lagi jalanin lah.
Tapi semoga gak keseringan.
Kalau keseringan, kita bisa kencengin lagi.
Kita bisa kasih peringatan ke Nino.
Kendali ada di kita.
Ada di kamu.
Sekarang Om Baik istirahat ya.
Om Baik istirahat.
Semoga besok pas Om Baik bangun.
Om Baik udah gak nangis lagi.
Makasih ya sayang ya.
Terima kasih banyak.
Di saat seperti ini, Rena sangat menghibur aku.
Rena bikin aku jadi semangat lagi.
Setelah Engkau mengambil Keisha.
Sekali lagi, makasih ya sayang.
Rena udah menghibur Om Baik.
Jadi Om Baik gak terlalu sedih sekarang karena ada Rena.
Yang akan nemenin Om Baik.
Iya, Om Baik, sama-sama.
Dadah, Om Baik.
Oma, ini teleponnya.
Terima kasih. Udah teleponannya? Udah.
Udah izinin aku telepon Om Baik.
Mama juga senang kamu mencoba untuk hibur Om Baik.
Iya, Ma. Semoga Om Baik gak sedih lagi deh.
Kamu tuh emang baik sekali hatinya, Rena.
Udah pinter, cantik, baik lagi.
Mah, aku mau ke kamar dulu ya.
Sus.
Pinter sama suster Mirna. Yaudah.
Paling suster kalau nggak ada di dapur.
Atau mungkin malah di kamar kamu dah.
Kamu sana, samperin Suster Mirna ya.
Bersih-bersih ganti baju.
Tuh, bisa ya sendiri ya.
Nah, kamu tuh pinter banget, Din. Din.
Itu askaranya dari tadi ngantuk.
Aduh, ngapain tuh anak?
Mama kayaknya malam ini mau ke rumahnya Karina deh.
Mau ke rumah Nino.
Karena gimana pun juga Karina teman SMA mama.
Dan mama harus terus menguatkan dia.
Karena ini merupakan pukulan berat buat Karina.
Lagi pula tadi karena mama agak kesel kejadian tadi.
Mama nggak sempet pamitan pas di pemakaman.
Kamu ikut ke rumah Karina?
Ke rumah Bu Chandra.
Mau ikut apa enggak?
Gak apa-apa juga sih.
Maksudnya kalau kamu masih belum merasa nyaman.
Karena kejadian tadi di pemakaman.
Ya walaupun dengan apa yang Elsa omongin sama aku.
Tapi gimana pun juga aku akan tetap tantenya Keisha.
Aku sepertinya akan datang ke sana.
Akan hadir ke pengajian.
Yaudah kalau gitu mama siap-siap ya, kita berangkat bareng ke pengajian.
Biarin dia lagi main, lagi seru.
Mandiri juga tuh.
Yaudah, mama ganti baju dulu ya.